Tadi kan katanya mau meeting di kantor. Udah Papa berangkat aja ya. Udah ya. Ingat ya, kalau sampai terjadi sesuatu dengan Riri, saya lapor polisi, kamu tahu. Udah.
Haris, kamu kenapa belum kirim catatan medisnya Andi?
Iya, Ma, ya. Haris kirim sekarang.
Ke mana lagi gue sekarang?
Kalau gue ke kampus sekarang.
Gue bisa ketemu Fanny.
Sementara ini gue bisa tinggal sama
Gue tahu gue salah.
Tapi semenjak gue tinggalin.
Gak pernah ngerasain yang namanya cinta lagi.
Dan sampai akhirnya.
Riri datang ke hati dan di benak gue.
Walaupun gue sadar.
Gak seharusnya gue jatuh cinta sama Riri.
aku tak mau
aku harus kabur mak
akhirnya gue gak bisa bebe
satu dua tiga

Kok kamu pakai kemeja?
Iya minjem mah.
Kemeja cowok.
Kemarin kan aku kehujanan.
Terus kan aku nginepnya di rumahnya Fanny.
Dan bajunya Fanny kan kekecilan.
Jadi adanya cuma kemeja kakaknya.
Ya udah aku pakai aja.
Kamu pulang ya.
Kamu gak usah dengerin omongan papa kemarin.
Papa kan lagi marah.
Aku mau hidup mandiri.
Aku udah gak tahan sama papa, Ma.
Tapi kan papa sebenarnya sayang sama kamu.
Mama tahu benar.
Buktinya kemarin tuh seharian Papa uring-uringan.
Cuman kan kamu tahu papa kamu orangnya tuh gengsian.
Gak mungkin dia mau ngomong apa perasaan sebenarnya.
Terus kamu tinggal di mana, Ri?
Di rumah Fani.
Masa di rumah Fani sih?
Kan gak enak nanti kamu nyusahin Fani.
Atau gini deh.
Kamu pegang kartu ATM Mama.
Supaya kamu bisa bertahan.
Supaya kamu gak perlu nyusahin orang.
Mama tahu kok.
Kartu kamu pasti udah diblokir papa.
Mama cuma minta satu.
Tetap kuliah ya.
Kamu harus jadi dokter.
Kalau kamu jadi orang sukses.
Kamu ngebantu mama.
Untuk bisa buktiin ke papa.
Kalau mama bisa besarin anak.
Dan jadi orang yang sukses.
Kamu kan tinggal di rumah Fani.
Kok gak barengan berangkatnya?
Kamu kan tinggal di rumah Fani.
Kok gak barengan berangkatnya?
Oh iya Tante, tadi kita berangkat bareng, cuman aku mampir dulu ke supermarket depan.
Ma, aku kuliah dulu ya.
Makasih ya, Fani.
Semoga Riri baik-baik aja.
Semoga Tuhan selalu menjaganya.
semoga tuhan selalu menjaganya
Thank you.
Jangan buat keributan lagi di sini.
berani beraninya kamu datang kemari
Gara-gara kamu tahu.
Riri jadi kabur dari rumah.
Justru saya datang ke sini pengen ketemu sama Riri, Om.
Jangan pura-pura kamu.
Pa, udahlah, Pa.
Gak usah emosi gitu.
Siapa yang gak emosi lihat tampang munafik kayak seperti ini?
Ingat ya, kalau sampai.